Pihak kampus minta supaya ibu berhentiin saya kerja di kantin kan?
Ibu minta maaf ya, Put. Ibu gak bisa berbuat apa-apa untuk bantu kamu.
Ibu kenapa diem aja?
Harusnya ibu bantu dong.
Ibu kan kenal banget usus goreng kayak apa.
Ya ibu belain lah, dia kan gak mungkin kayak gitu.
Saya minta maaf. Permisi.
Gue belum tahu lagi. Tunggu, tunggu.
Main jalan aja lagi angkotnya.
Bisa loh dia ngelawan jambret tadi.
Suatu hari nanti bisa ketemu lagi sama dia.
Karena gue harus balas budi karena dia udah nolong gue.
Tolong cek rekaman CCTV yang ada di kantin, Pak.
Rekaman sekitar 15 menit sampai 30 menit yang lalu.
Tolong bantu cek, Pak.
Yakin lo gak salah kok. Thanks ya.
Ada apa sih?
My Prince.
Banget.

suara keren politik
Makanan gue sih?
Usus goreng masukin pasir ke makanan lo.
Lo pikir usus goreng bakal ngelakuin itu?
Karena gue gak tau juga deh, lo beneran buta atau enggak.
Tasya sama Vanya tuh ya best friend gue.
Gak mungkin lah mereka ngelakuin.
Ya mungkin tuh ya si cewek asongan, dia kan benci sama gue.
Nggak kebalik, Mel.
Bukannya lo yang gak suka sama Putri?
Udah, gak usah pada ribut kenapa?
Sekarang tuh kita pantauin sama-sama nih rekaman CCTV-nya.
Ntar juga bakal terbukti kok siapa yang udah nyimpen pasir di makanan si Mel.
Pak, kok nggak ada rekamannya, Pak?
Jangan-jangan kamera CCTV yang ada di kantin sedang rusak, Pak.
Mereka pikir gue bodoh apa?
Sebelum gue bertindak, udah pasti gue bakal pastiin semuanya aman.
Urusan CCTV kayak gini sih kecil buat gue.
Tinggal bayar orang, selesai deh urusannya.
Ternyata Mel emang niat mau ngerjain gue.
Dalam kondisi buta, dia masih bisa jatuhin gue dengan cara kayak gini.
Sumpah ya Mel, lo tuh.
Kalau gue marah-marah sama Mel, nanti semuanya jadi curiga lagi kalau gue bisa denger suara hati orang.
Mendingan gue cabut deh. Emosi gue lama-lama di sini.
Gimana kalau kita cek semua tas yang ada di sini?
Karena siapa pun yang masukin pasir ke makanan Mel tadi, pasti nyimpen plastik atau apa pun yang dipakai buat nyimpen pasir itu.
Gue sih ogah ya, tasnya dicek-cek sama cewek asongan. Nanti tas gue tercemar sama tangan kotornya si cewek asongan.
Lo yakin itu alasannya? Bukan karena alasan lain? Mungkin lo ngumpetin sesuatu, makanya lo nggak berani tes lo dicek.
Eh, gue gak ada ngumpetin sesuatu. Ya udah cek aja. Tapi lo ya yang ngecek, jangan si cewek asongan.
Tak, lo cek tas mereka berdua.
Duta lo.
Kayak preman aja sih ngambil-ngambil tas gue.
Nih, semuanya clear. Gak ada barang buktinya.
Mereka pasti udah buang semua buktinya. Sumpah, licik banget sih mereka.
Ternyata sekarang selera lo udah receh banget ya.
Emang kenapa? Bukan urusan kalian berdua. Ngerti lo?
Awas aja ya. Kalau sampai gue tahu ini ada hubungannya sama kalian bertiga, gue akan bikin perhitungan.
Orang gue buta lo masih berani nuduh.
Kosong aja terus dibelain.
Bu Dina, sebaiknya sekarang Ibu pecat deh karyawan inkompeten Ibu itu.
Karena takutnya nanti lama-lama masalahnya tambah besar ya.
Nanti malah kantin ibu yang ditutup.
Karena mungkin alasan kebersihan atau bahkan alasan yang lain-lainnya.
Saya harus gimana ya? Saya mana tega berhentiin Putri.
Kasian dia butuh kerjaan ini.
Put, Putri, Put, udah lo yang sabar ya. Lo tau sendiri kan trio micin tuh kayak gimana.
Gue juga tahu kok, lo gak mungkin bikin hal kayak gitu.
Jadi lo gak usah dengerin ya. Trio micin tuh emang rese.
Tapi gue bingung, gue selalu aja serba salah. Apa yang gue lakuin pasti salah.
Gue tuh pengen hidup gue tenang, gak ada masalah.
Udah lo yang sabar.
Lagian harusnya gue gak usah sedih.
Karena kan gue harus berjuang.
Cari duit yang banyak supaya gue bisa bayar biaya kuliah gue sendiri.
Usus goreng, tunggu bentar.
Apaan sih? Udah deh, jangan deket-deket gue. Gue tuh capek kena masalah terus.
Put, sepertinya masalah tadi sudah sampai ke mana-mana, Put. Pihak kampus minta
Pihak kampus minta supaya ibu berhentiin saya kerja di kantin kan?
Ibu minta maaf ya Put, ibu gak bisa berbuat apa-apa untuk bantu kamu.

Ibu kenapa diem aja? Harusnya ibu bantu dong. Ibu kan kenal banget usus goreng kayak apa.
Ya ibu belain lah, dia kan gak mungkin kayak gitu.
Saya minta maaf. Permisi.
Gimana sih, Bu?
Batu bata, lo ngapain sih marah-marah sama Bu Dina?
Ya, dia kenapa?
Lo tuh gak ngerti ya? Ini semua terjadi karena gue deket sama lo.
Seharusnya dari dulu lo lakuin permintaan gue.
Kita harusnya pura-pura gak kenal.
Tuh kan, dari dulu gue gak suka tuh kalau pangeran deket-deket sama Putri.
Makanya lo bilangin tuh sama si pangeran, gak usah gangguin sahabat gue.
Jadinya begini kan, Putri kena masalah mulu, kena masalah mulu.
Kasih waktu dong buat Putri, biar dia tenang dikit. Nggak masalah terus hidupnya.
kok lo jadi nyorot ke gue sih memang gue salah apa cet gue dari tadi diem doang lo